Tapi kan dulu juga ada ya petikan lirik dari lagu di radio.
Aku dengar lagu kesayanganmu ya, sedikit aja ya.
Seiring dengan pesatnya pertumbuhan media online.
Asumsi yang muncul apa ayo?
Adalah jumlah pendengar radio yang katanya semakin turun.
Tapi pertanyaannya emang benar nih.
Nah, faktanya radio masih punya tempat kok di hati para pendengarnya.
Kita akan lihat bagaimana data Nielsen di tahun 2016.
Saya punya datanya dari Nielsen 2016.
Mengenai siapa dan berapa lama sih radio dinikmati setiap harinya.
Jadi pertanyaannya juga emang zaman sekarang masih ada gitu ya?
Dengerin radio, eh jangan salah loh.
Saya setiap hari mungkin berapa?
Dari perjalanan rumah ke kantor 1 jam.
Kemudian baliknya 2 jam.
Paling enggak tuh radio tuh menjadi teman perjalanan yang menyenangkan.
Buat saya bahkan kadang-kadang penyiarnya suka lucu-lucu ya.
Well, anyway, kita akan lihat bagaimana penetrasi media di Indonesia.
Kita akan lihat ini urutannya.
Dari beberapa media yang ada di Indonesia.
Memang kalau dibandingkan dengan tiga teratas lainnya.
Angkanya mungkin kalau dibandingkan dengan televisi cukup jauh ya.
Beda tipis lah ya.
Karena memang sekarang kan zaman digital.
Jadi orang mungkin mau akses yang lebih gampang.
Kita akan lihat pendengar radio juga.
Ini kurang lebih dari 20 juta.
Jadi angka ini sebenarnya juga membuktikan bahwa.
Zaman sekarang masih ada kok yang mendengarkan radio.
Buktinya angka ini ya, pendengar radio ini masih ada.
Masih eksis sampai dengan sekarang.
Ini kurang lebih 20 juta pendengar radio setiap harinya.
Lalu kita geser yang kedua.
Adalah bagaimana atau berapa lama waktu mendengarkan radio per minggunya.
Jadi data ini per minggu tumbuh dari tahun ke tahun.
Kita akan lihat di 2014 datanya sebenarnya sih angkanya cukup naik ya.

Di 2014 16 jam per minggu.
Kemudian naik lagi 14 menit di tahun 2015.
Kemudian di tahun 2016 juga naik 4 menit.
Sebanyak 16 jam 18 menit.
Jadi kalau misalnya Anda lihat.
Dari perkembangan atau pertumbuhan angka dari tahun ke tahun.
Waktu orang-orang ini untuk mendengarkan radio.
Artinya menunjukkan tren yang positif ya.
Kalau misalnya kita lihat ya.
Positif, cukup baik.
Jadi radio nggak ditinggalin oleh para pecintanya.
Lalu kita akan lihat.
Angka-angka atau pertumbuhan waktu mendengarkan radio ini.
Mayoritas disumbang oleh siapa?
Aja sih sebenarnya?
Yang pertama adalah generasi X.
Nah, saya generasi yang mana nih ya?
Oke, generasi X 35 sampai 49 tahun.
Yaitu rata-rata mendengarkan radio 18 jam per minggunya.
Kemudian ada baby boomers juga.
Yaitu di angka atau di rentang range usia 50 sampai dengan 56 tahun.
Sebanyak 17 jam 20 menit.
Ada juga Silent Generation.
Artinya orang-orang yang berusia 65.

Yaitu 16 jam 22 menit.
Generasi saya, teman-teman saya.
lima belas sampai tiga puluh empat
Tuh kan angkanya cukup besar.
Ya, walaupun kalau dibandingkan dengan generasi X.
Agak sedikit ya beda-beda 2,5 jam ya.
Kemudian ada juga generasi Z.
Yaitu di range usia 10 sampai dengan 14 tahun.
Yang rata-rata.
Mereka masih mendengarkan radio.
Ini kurang lebih 13 jam.
Yaitu adalah tingkat penetrasi radio pada konsumen.
Nah, temuan Nielsen Radio Measurement di kuartal berikutnya.
Ini menunjukkan konsumen tertinggi berada.
Kita lihat di kota-kota besar mana saja sih.
Yang ada di Indonesia.
Paling tinggi kalau misalnya Anda lihat adalah.
Nih buat Anda-anda yang tinggal atau menghuni di wilayah.
Nah, ternyata ibu kota DKI Jakarta.
Justru yang paling rendah ini ya.
Angka pendengar radio atau kota.
Dengan pendengar radio yang cukup jumlahnya sedikit.
Masih ada slide selanjutnya.
Yaitu ini dia, program musik favorit.
Jadi yang paling banyak apa?
Paling banyak di request, yang masih populer.
Di kalangan-kalangan berikut apa aja?
Kita bagi dua.
Jadi ada dua tipe pendengar radio tadi ya.
Jadi yang pertama untuk generasi X, baby boomers.
Dan juga Silent Generation.
Ternyata program atau genre musik favorit.
Yang paling banyak mereka dengar di radio adalah.
Jadi sekarang ternyata dangdut itu punya tempat.
Yang spesial atau mendapatkan tempat yang lebih.
Di para pendengar radio.
Kemudian untuk generasi Z.
Yang paling banyak mereka request.
Atau mereka dengarkan adalah.
Jadi itu kita lihat bagaimana perkembangan pendengar.
Kemudian program musik favorit.
Yang biasa banyak di request oleh para pendengar radio.
Yang ada di Indonesia.
Jadi kalau misalnya Anda lihat data tadi.
Jelas bahwa radio masih punya tempat.
Di semua kalangan.
Bahkan di usia usia remaja.
10 sampai 14 tahun.
Mungkin mereka-mereka yang kalau dulu di 10.

Saya masih mungkin.
Enggak, SMP ya, SMP.
Jadi kalau misalnya mau diantar ke sekolah.
Saya pasti masih dengerin radio.
Karena ada kirim-kirim salam.
Antar sekolah juga ada di situ ya.
Tapi apa sih suka dukanya?
Menjadi seorang penyiar radio.
Nah, kita akan tanya-tanya.
Sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Dengan salah satu penyiar radio kondang.
Reza, selamat malam.
Halo, selamat malam.
Wah, suaranya udah suara announcer banget ya.
Penyiar radio banget.
Hari ini Hari Radio Nasional.
Apa sih buat seorang Reza?
Buat seorang penyiar ini.
Memaknai Hari Radio Nasional seperti apa?
Ya, kalau menurut saya sendiri sih.
Sebenarnya hari radio tuh bukan cuma hari ini aja.
Setiap hari sih karena kebetulan.
Karena setiap hari siaran. Setiap hari, iya.
Tiap hari siaran.
Ngerasa radio lebih diapresiasi lagi.
Sampai bisa diangkat.
contohnya sampai bisa diangkat
Ngobrol sama kakak di sini adalah.
Salah satu apresiasi yang paling membanggakan juga sih sebenarnya.
Kalau Reza udah berapa lama sih jadi penyiar?
Aku udah jadi penyiar dari tahun 2001.
Oh, aku masih putih abu-abu waktu itu ya.
Enggak, bukan, bukan, bukan, bukan.
Oke, sekarang siaran di Mustang ya?
Aku siaran di Mustang 88 FM.
Jadi aku siarannya sore.
Jadi kebetulan sebenarnya pas.
Aku sebenarnya lagi siaran nih.
Jadi mumpung pas lagi ada.
Lagu, aku sempetin untuk bisa ngobrol bareng sama Kakak.
Memanfaatkan jeda lagu.
But anyway, apa sih sebenarnya suka dukanya jadi penyiar radio?
Sukanya sih banyak banget ya soalnya.
Aku emang suka banget sama musik.
Aku suka banget sama band.
Sama musisi, sama rapper.
Jadi dengan aku bekerja di radio.
Aku bisa punya kesempatan yang sangat besar sekali.
Untuk bisa ketemu sama musisi-musisi idola.
Udah gitu nggak cuma ketemu sama foto-foto doang.
Tapi bisa sampai interview.
Bisa tahu insight dari mereka.
Terus yang pasti bisa kenal sama banyak orang.
Dan yang paling penting lagi sih kayak.
Kita tuh jadi lebih gampang untuk bisa berkomunikasi sama orang.
Dukanya apa?
Enaknya di situ.
Kalau dukanya ya.
Suaranya kok gini tapi kok mukanya gitu.
Kadang-kadang dibilang gitu.
Tapi lebih banyak sukanya sih.
Karena pengalamannya banyak banget.
Setiap hari kita bertemu sama orang baru.
Setiap hari kita punya tantangan yang beda-beda.
Jadi kayak merasa muda terus aja.
Kalau kita kerja di radio.
Oke, jadi kalau mau ngerasa muda terus jadilah penyiar radio.
Tapi aku mau tambahin satu lagi sukanya apa.
Jadi kalau misalnya kamu nggak mandi juga pasti nggak akan kelihatan kan.
Karena siaran radio kan nggak kelihatan mukanya. Itu.
Bedanya dulu sama sekarang.
Kalau dulu mungkin boleh ya kayak gitu.
Tapi kalau sekarang di era digital ini.
Udah ada live Instagram.
Udah ada Instastory.
Udah ada segala macamnya.
Jadi sekarang penyiar radio tuh.
Looks-nya juga mesti kita jaga.
Karena kan yang dilihat juga looks-nya.
Nggak cuma audionya doang.
Kalau misalnya kita live Instagram.
Tapi ternyata kita belum mandi masih belekan kan nggak enak juga ya.
Kayaknya pengalaman banget nih curhat ya.
Kan banyak juga yang beranggapan.
Kayaknya kalau misalnya dengerin radio zaman sekarang tuh udah nggak gaul lagi ah gitu.
Karena kan mungkin juga perkembangan zamannya sekarang lebih ke digital ya.
Lebih teknologi juga membawa kita untuk semakin ke depan gitu.
Tapi menurut kamu seperti apa?
Apakah justru itu terbantukan?
Tadi kan ada kayak misalnya kamu nggak bisa lagi nih nggak mandi.
Karena ada Instastory apa segala macam streaming gitu.
Kan masalahnya.
Kita mau untuk mengikuti zaman atau enggak.
Orang-orang yang bilang kayaknya udah perkembangan zaman radio makin gak digemari.
Sebenarnya kita memiliki banyak banget keuntungan dengan adanya era digital ini.
Kita bisa lebih ikut berpartisipasi, nggak cuma siaran doang.
Jadi kalau sekarang tuh namanya Radio 2.0.
Jadi nggak cuma sekedar siaran radio frekuensi doang.
Apalagi di RadioQu kita punya app sendiri.
Kita bisa bersosialisasi nggak cuma sekedar dari radio dan telepon.
Tapi bisa melalui WhatsApp, bisa melalui Twitter.
Dan channelnya jadi lebih banyak justru.
Jadi makin banyak kesempatan untuk bisa bertemu dan bersosialisasi langsung sama pendengar kita.
Jadi justru malah lebih seru.
Dan kalau pendengarnya sih ya.
Kita mau apa pun untuk nge-list lagu kita sendiri.
Tapi kan ujung-ujungnya.
Kalau kita cuma dengerin layanan musik streaming.
Atau mungkin kita dengerin playlist kita sendiri.
Selalu ada yang kurang.
Nggak ditemenin sama penyiar.
Jadi penyiar tidak bisa tergantikan.
Dapat jodoh juga dari radio nggak?
Dari siaran nggak? Enggak ya?
Kebetulan ya gitu sih.
Salah satu pendengar setianya.
Terus tadi banyak wawancara, banyak interview.
Banyak ketemu dengan misalnya musisi.
Atau orang-orang sosok sosok besar lah ya.
Siapa yang paling membekas buat kamu nih sampai sekarang?
Atau misalnya yang kamu pengen banget belum kesampean sampai sekarang?
Kalau belum kesampaian justru banyak banget ya.
Sebenarnya kayak idola-idola yang belum sempat datang ke Indonesia.
Tapi kesempatan yang udah pernah aku lakuin ya.
Aku udah interview banyak banget ya.
Kalau dibilang agak pusing juga ya.
Aku kayak kemarin aku berhasil ketemu sama James Bay.
Ketika kemarin datang ke Jakarta.
Terus ketemu sama banyak musisi-musisi yang datang sih.
Rata-rata sih konser-konser gitu.
Aku dapat kesempatan untuk bisa interview barengan sama musisi-musisinya.
Nah, di Hari Radio Nasional ini.
Apa yang pengen kamu sampaikan?
Misalnya pesan pesan kamu kira-kira.
Masih ada nih yang kurang untuk industri radio di Indonesia.
Yang mungkin bisa saja.
Salah satunya menjadi perhatian fokus pemerintah gitu kan.
Yang penting aku nggak terlalu pengen ngomong ke masalah regulasi.
Pesanku aja di Hari Radio Nasional ini.
Aku cuma pengen orang-orang untuk selalu dengerin radio.
Karena apa pun yang terjadi, radio bakal selalu jadi teman kamu di mana pun dan kapan pun.
Boleh dong sedikit ngucapin selamat Hari Radio Nasional dengan gaya kamu siaran.
Kalau kamu siaran tuh kayak gimana sih?
Oke, kalau aku biasanya pakai station ID ku boleh?
Hari ini di tanggal 11 September 2018.
Gue pengen ngucapin selamat Hari Radio Nasional dari seluruh penyiar Mustang Double.
Itu nggak ada prompter ya, nggak baca kan ya?
engga lah ya
Nggak baca, nggak baca semuanya.
Itu yang paling saya salut dari para penyiar radio nih.
keren banget semuanya sebetulnya
Thank you banget Reza Alqadri sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.
terima kasih juga
Terus ya.